Ji, coba kamu ke kantor Aldebaran sekarang.
Ya, kalau Al sama Randy ada di sana.
Besar kemungkinan Jesse ada di sana juga.
Ada jarumnya nggak?
Dengan orang yang tidak kalian kenal.
Nah, Miss kasih contoh.
Misalnya ada auntie cantik.
Dan ajak kalian jalan-jalan.
Kalian jawab apa?
Gak mau.
Kalian harus menolak ya.
Ini demi keselamatan kalian.
Kalau kalian hilang, oke?
Pelajaran hari ini sudah selesai.
Misi satu gagal.
Mengantisipasi tindakan saya.
Gak boleh gagal. Ancus, Om Riza. Udah selesai sekolahnya? Udah. Udah. Kalau gitu kita pulang yuk.
Tapi di rumah gak ada siapa-siapa.
Mama sama papa pergi.
Oma juga belum pulang.
Cuma ada Miss Kiki.
Ada Pak Uya.
Ada Pak Boim.
Ada Pak Putra.
Pak Irfan.
Oh enggak, tenang aja.
Saya cuma pengen ketemu Rena aja kok.
Saya nggak mungkin nyakitin dia.
Rena mau gak Ovan ajak jalan-jalan?
Mau ke mall boleh.
Mau makan es krim?
Tapi gemoy kan kalau mau pergi ke mana-mana harus izin dulu sama mama sama papa.
Ini kan hitungannya masih keluarga.
Saya cuma pengen ngajak jalan-jalan doang.
Rena mau gak?
Ovan ajak jalan-jalan.
Anda gak bermaksud untuk memaksa Rena.
Dia pakai dada lagi.
Nih.
Kalian itu.
Hati-hati ya dengan orang yang tidak kalian kenal.
Ini demi keselamatan kalian.
Karena papa kalian akan sangat sedih kalau kalian hilang.
Pokoknya Rena itu kalau mau ninggalin sekolah cuman boleh sama papa, mama, atau oma.
Tapi kan tadi sama Om Baik, Pa.
Om baik pun juga nggak boleh.
Ovan nggak jadi deh.
Ya udah, Ovan gak mau maksa.
ya udah ovan pulang dulu ya
Dadah, Ovan.
Dari
Emang kalau mau ke mana-mana itu harus izin dulu sama mama sama papa ya.
Sepertinya ada yang direncanakan sama Pak Irfan.
Yuk, kita pulang.
Aku gagal mengajak Reina.
Tadi ya kalau aku bisa dapatkan Bu Mayang atau Rena.
Aku bisa ancam mereka untuk kembalikan Jessica.
Tapi ternyata semua gagal.
Sekarang terpaksa aku harus mencari Jessica. Ji, coba kamu ke kantor Al.
Oke. Ke mana lagi aku harus cari kamu, Jess?
Siapa sih? Mencurigakan ini.
Mending gue gak usah angkat ya.
Ini aku Jessie.
Dia pakai HP siapa ya?
Kenapa saya baru kepikiran?
Kalau Aldebaran dan Andin ketemu Jesse.
Dan mereka tanya soal Iqbal.
Dan Jesse bilang soal Iqbal.
Bisa kacau semuanya.
Teleponnya Iqbal sibuk.
Lagi telepon siapa?
Bang Iqbal, aku kabur dari papa, Bang.
Kamu kabur dari Pak Irfan.
Papa mau kurung aku gak mau dikurung sama papa.
Bang Iqbal, bantuin aku ya.
Tapi Bang Iqbal jangan kasih tahu Papa kalau aku telepon Bang Iqbal ya.
Terus sekarang kamu lagi di mana?
Aku nggak tahu bang aku di mana, aku mau ke mana, aku bingung.
Aku sih sekarang lagi di kafe, Bang.
Gak mungkin samperin Jesse ke sana.
Gue kan buronan.
Kalau ada yang lihat gua, bisa gawat.
Jadi saya.
Ya udah kalau gitu Bang Iqbal di mana? Biar aku ke tempat abang aja ya.
Nggak mungkin kasih tahu tempat ini.
Bang Iqbal nggak mau bantuin aku ya?
Pak Iqbal kok gitu sih, gak mau tolongin aku lah, Bang.
Dimatiin.
Sampai jumpa.